Jalur arteri Karawang, Jawa Barat dari arah Cikampek menuju Jakarta masih dipadati pemudik yang akan kembali ke Jakarta.
Kendaraan tersendat dan berjalan merayap di sepanjang jalan mulai dari Cikampek hingga Karawang Kota.
Kendaraan pemudik masih memadati jalan arteri Karawang menuju Jakarta.
Hal ini terjadi karena masih tingginya peningkatan jumlah kendaraan dari arah Jawa Tengah ataupun Jawa Timur.
Kondisi kepadatan di jalur arteri ini sudah terjadi sejak hari Minggu dan masih berlangsung hingga hari siang ini.
Kepadatan di jalur arteri tidak hanya oleh pemudik yang didominasi kendaraan pribadi.
Namun banyak juga kendaraan berat sehingga memperparah kepadatan lalu lintas jalur arteri.